Merupakan salah satu penghasil rumput laut terbesar di Indonesia.
Namun untuk menjual rumput laut di pasaran, petani harus menjualnya melewati tengkulak.
Dan kini dengan adanya startup berbasis website di Denpasar,
Proses distribusi rumput laut dapat diubah dan menguntungkan petani.
Simak liputannya di segmen Startup Series berikut ini.
Nyoman Suta adalah salah satu nelayan tradisional yang berlayar setiap hari.
Untuk mencari rumput laut di kawasan Pantai Sanur, Bali.
Rumput laut hasil buruan Nyoman biasa dijual melalui tengkulak setiap harinya.
Namun, sejak keberadaan startup muda berbasis website.
Sushi, sistem distribusi dan penjualan rumput laut Nyoman.
Mulai terbagi dan bisa dilakukan secara langsung.
Ya, artinya ada tambahan lah dikit.
Sisa dikasih pengepul, ya dikasih susinya, ya ada tambahan lah dikit-dikit gitu.
Ya kalau karena orderannya di Susi itu segitu-gitu.
Sisanya saya bawa ke pengepul gitu. Untuk
Hari lah gitu.
Kalau dari keuntungan gimana, Pak? Lebih penting mana?
Dibandingkan di Susi.
Ya, lebih menguntungkan lah di susinya.
Nah, di sini ini tempat kerja kita nih, Mas.
Ini teman-teman Susi lagi pada coding dan desain untuk
Wow, keren ya.
Sushi. Sushi, Fiturnya apa aja sih ini?
Pengen tahu dong.
Mas, jadi Susi ini adalah e-commerce platform, Mas.
Menghubungkan antara petani rumput laut dengan konsumen.
Jadi Susi ini pengen mempermudah para
Petani rumput laut ini mendapatkan market access yang lebih luas.
Dan membantu para konsumen ini.
Buat mendapatkan suplai rumput laut yang lebih cepat.
Kenapa kita rumput laut?
Karena gini Mas, rumput laut ini, waduh Mas.
Indonesia adalah salah satu penghasil rumput laut terbesar di dunia, Mas.
Tapi kitanya sendiri nggak tahu.
Dan kita ini belum terdevelop dan belum termanage dengan bagus.
Makanya itu kita pengen membantu Indonesia yang lebih baik.
Dengan cara kita memanage komoditas rumput laut ini.
Oke, Bali ini berarti penghasil yang cukup besar berarti.
Iya, cukup besar.
sushi tengah fokus
Shushi tengah fokus.
sushi tengah fokus
Dengan menyediakan produk ke beberapa supermarket di Bali.
Serta industri seperti makanan dan kesehatan.
Toko bahan makanan organik di Bali ini salah satunya.
Sudah menjual rumput laut Green Gracilaria Sushi.
Dan mengaku banyak dicari pelanggan.
Kita baru pertama kali, iya.
Karena itu kami senang mereka datang.
Karena itu dicari pelanggan.
Dan kami belum dapat suppliernya gitu.
Ya, dan barang mereka bagus.
Jadi ya udah, oke gitu.
Kayak ketemu jodoh aja gitu.
Masih ada ini nggak, Bu? Masih ada kendala atau yang kurang nih?
Biasanya sih komunikasi saja.
Jadi biasanya kami pesan itu belum tentu dia datang dengan tepat waktu gitu.
Startup ini memang masih berbasis website dan belum memiliki aplikasi mobile.
Meski demikian, Sushi akan terus mengembangkan platform online-nya.
Serta tidak menutup kemungkinan untuk melakukan ekspor ke luar negeri di masa yang akan datang.